Dan yang dilakukan siswa salah satu sekolah menengah kejuruan di Cikarang, Bekasi juga sama di Jawa Barat.
Mereka merayakan selesainya pelaksanaan ujian nasional dengan aksi coret-coret pakaian dan konvoi kendaraan.
Sayangnya tanpa mengenakan helm dan berboncengan lebih dari satu orang.
Meski pihak sekolah belum menentukan kelulusan, para siswa yakin lulus karena sistem penentu kelulusan tidak lagi ditentukan oleh hasil ujian nasional murni.
Saya kan juga banyak yang tidak punya SIM ini, Hera.
Itu dia, karena masih di bawah 17 tahun ya.